Ntar lagi Lebaran, kita masih aja di sini, Mar.
Terima nasib aja yang bener.
Ente mah banyakan ngeluh.
Siapa tadi di antara lu berdua yang gebukin Mang Ojo?
Emang kenapa Mang Ojo digebukin, Dar?
Gua tanyain ke lu, kenapa lu nanya ke gua?
Siapa di antara lo berdua gebukin Mang Ojo?
Kita kagak gebukin Mang Ojo.
Orang dari tadi kita di mari ya nggak, Mal?
Dari tadi kita bersih-bersih di sini kagak nemu Mang Ojo.
Bukan lu berdua yang gebukin.
Tapi awas kalau gua tahu lu berdua gebukin Mang Ojo lu ya.
Tadi malam nggak jadi datang ya?
Gue juga lagi mikirin dia.
Semalam dia nggak datang, Rob.
Aja gak ada apa-apa.
Gak ada apa-apa.
Tapi kan dia kagak.
Mendingan mak ya.
Besok subuh langsung dicek aja.
Lu cek sana deh biar gue.
Biar hati gue nggak.
Nggak risau begini nih.
Ya udah, Mak.
Biar Joni aja yang nyamperin ke rumahnya Mang Ojo.
Nah, begitu tuh, John.
Babe demen.
Mak mau ngomong apa kayaknya udah tahu gitu.
Itu namanya kekuatan telepati, Be.
Telepati atau teletabis?
Jangan lihat api, Be.
Tahu dari mana sih telepati?
Ya, Joni pan sering baca buku.
Buku kan jendela ilmu ya.
Jonny jadi tahu telepati itu apaan.
Eh, udah mau imsak nih.
Tidurnya kebluk dia.
Mau ke mana lo?
Mau ke rumahnya Mang Ojo, Bang.
Lu ada urusan apa mau ke sana?
Joni disuruh sama emak manggil Mang Ojo biar Mang Ojo ke rumah gitu.
Mumpung gua lagi gak ada kerjaan, John.
Gitu dong, Bang.
Kan kalau ada Bang Badar, Joni jadi tenang gitu.
Ya, kalau Joni capek bisa digendong sama Bang Badar.
Lu badan gede, kuatin dong.
Lu makanya jangan kebanyakan main game.
Kayak zaman gua dulu tuh, Bang.
Keluar kali orangnya, John.
Ayo.
Buka pintunya, Bang.
Ya udah, masuk aja yuk.
Eh bang, jangan dulu. Ntar kalau Mang Ojonya nggak ada di dalam, kita bisa disangka maling.
Udah, Jon, lu tenang aja, ntar gue yang tanggung jawab.
Lagian salah sendiri. Ditutup tapi kagak dikunci.
Gua rasa ketiduran tuh orang.
Lu masih kaku aja ya.
Siapa yang gebukin lu, Mang Ojo? Siapa biar gue beresin?

Sekarang kita harus ngapain nih? Oke, John. John, lu tunggu.
Gua laporan dulu sama Haji Sulam ya. Kalau ada apa-apa, John, lu kipang aja, John. Nih, lu pegang nih.
Gue yakin ada orang jahat yang baru nganiaya.
Bentar lagi Lebaran, kita masih aja di sini, Mar.
Siapa tadi di antara lu berdua yang gebukin Mang Ojo? Siapa?
Emang kenapa Mang Ojo digebukin, Dar?
Gua tanyain ke lu, kenapa lu nanya ke gua? Siapa
Di antara berdua gebukin Mang Ojo? Ngaku!
Dar, swear, sumpah, kita kagak ngebukin Mang Ojo. Orang dari tadi kita di mari.
Nggak, Mal? Iya, dari tadi kita bersih-bersih di sini kagak nemu Mang Ojo.
Bukan lu berdua yang gebukin? Bukan. Oke. Tapi awas kalau gua tahu lu berdua yang gebukin Mang Ojo lu ya.
Gua cincang-cincang. Assalamualaikum. Wah.
Orang kenapa, Mal? Kesambet apa sih?
Puasa kagak marah-marah mulu.
Kenapa, Rum? Ada yang lu mau omongin?
Ya, masalah apa?
Asal jangan masalah yang bikin abah kesel ya.
Cukup deh dua orang yang durjana itu di sini yang bikin Abah kesel.

Cuma mau nanya sama Abah.
Tentang mendapatkan jodoh, Bah.
Apa Abah percaya sama petunjuk Allah yang dialamatkan lewat mimpi setelah sholat istiqoroh?
Abah percaya. Karena sholat istikharah itu kita minta petunjuk dari Allah, memilih yang lebih baik di antara dua.
Nah, yang belum dapat ditentukan baik buruknya. Emangnya kenapa lu nanya begitu?
Soalnya, Bah, di dalam mimpi Rum, Rum kedatangan seorang laki-laki setelah sholat istikharah.
Gue yakin itu pasti Ramadi, ya kan?
Bukan, Mbak, bukan. Itu bukan Bang Rahmadi. Tapi Bang Robi.
Kagak bisa, Rum. Mimpi lu itu pasti salah. Dan Abah kagak mau itu jadi kenyataan. Eh, lu kagak boleh berjodoh sama si Robi, ya.
Kagak bakal abah restuin.
Abah tuh gimana sih, Bah? Rum kan tadi nanyanya baik-baik, tapi Abah malah jawabnya berlebihan kayak gitu. Rum kan cuma bilang,
Kalau Bang Robi itu ada di dalam mimpi Rum. Udah itu aja.
Asik. Jodohnya Rumana Robi, friend.
Yoi, bro. Berarti musuh yang ngatunya keok dong.
Ini lagi datang-datang ngomong gak jelas. Gua pokoknya nggak setuju Rumana berjodoh sama Robi. Titik.
Muhyiddin, dosa lo ngingkarin hasil sholat cucu gue. Tenang aja, Rum.
Kalau abah lu nggak setuju, Aki nih sama Bro Mahmud.
Setuju 1000% ngedukung lo.
Aki juga waktu dapetin nenek lo, sholat istiqoroh sampai sekarang langgeng.
Bener Rum, pokoknya maju terus, pantang mundur.
Anggap aja kita berdua nih, ya enggak, bodyguard yang melindungi Rumana.
Kalau yang tadi nentang tuh, anggap aja kerikil kecil yang harus kita buang.
Eh, Mut, maksudnya lu nyarannya ke anak gua supaya gua dibuang, gitu?
Kurang ajar lu ya.
Kalau ini sih.
Bukan kerikil, bro. Apaan, friend?
Mamadi salah.
assalamualaikum pak ji
Eh, kenapa tegang gitu muka lo?
Tarmiji lagi di tukang tambal ban, Pak Haji.
Mang Ojo habis digebukin orang sampai babak belur.
Mang Ojo dipukulin orang.
Mukanya bengep-bengep.
Jawab tuh kegelisahan gue.